Bahkan tidak tahu siapa nama putraku dari Enda. Mungkin dia membenciku, sama seperti Miko membenciku. Aku sudah tua, usiaku mungkin gak.
Lama lagi. Apa masih sempat aku mendapat maaf dari semua anak-anakku? Kevin, ada apa sama Evita? Katanya tadi ada panggilan darurat. Ada apa? Aku nggak ada di
Saat itu terjadi, Tante. Miko yang di dalam. Miko, apa yang terjadi setiap kali ada kamu pasti ada kejadian. Tante, aku nggak tahu tadi. Aku cuma mau kasih lihat Evita lukisan saya, terus aku juga nggak tahu tiba-tiba dia nendang-nendang dan waktu aku mau panggil dokter dia.

Kondisinya sudah stabil.
Tapi saya harap jangan sampai jatuh lagi.
Apalagi sampai terbentur kepalanya.
Saya boleh masuk dan lihat anak saya? Silakan. Vita, Vita, Mama mohon tolong bangun, sayang.
Kita semua bacain Al-Fatihah buat Evita. Supaya dia bisa cepat sembuh dan kembali lagi ke kita.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal.
Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.

Gambar itu ke Mama. Itu gambar Mira. Mama harus tahu itu semua. Anissa itu adalah Mira. Miko, Miko, di mana kamu?
Miko. Mama tahu kamu nggak suka kan dengan gambar-gambar yang ditunjukin sama Miko.
Itu kan masalahnya kan?
Bilang sama Miko untuk singkirkan semua gambar.
Mama juga nggak sempat lihat.
Tadi, ya, jadi kamu nggak usah takut lagi. Udah tenang aja. Ya Allah, Ma. Kenapa Mama suruh Miko singkirin gambar itu? Bahkan sebelum Mama melihatnya. Itu gambar Mira, Ma. Itu gambar Mira. Mira adalah Anissa, Mama. Aduh, berat banget sih. Coba tadi gue ngajak Keke.
Aku bahkan tidak tahu.
Siapa nama putraku dari Enda?
Mungkin dia membenciku.
Sama seperti Miko.
Membenciku.
Aku sudah tua.
Usiaku mungkin gak lama lagi.
Apa masih sempat aku mendapat maaf dari semua anak-anakku?
Papa nggak cukup, Papa malu-maluin aku.
Harusnya kamu tuh yang minta maaf sama papa kamu.
dia tuh udah nolong
Udah nolongin aku, Miko.
Kalau tadi nggak ada dia,
Mungkin aku udah ketabrak motor sekarang.
Aku ingat dulu kamu pernah ceritain aku tentang papa kamu.
Papa kamu yang ngejar semua perempuan dan ninggalin mereka seenaknya.
Tapi aku pernah bilang sama kamu.
Bahwa semua orang itu bisa berubah.
Dan papa kamu sekarang udah berubah, Miko.
Tapi harus jalani rawat jalan dan terapi secara rutin.
Ya, tetap semangat. Oke? Kok muka kamu murung, Evita? Hari ini kan kamu udah bisa pulang. Harusnya kamu gembira.
Kamu gak kangen sama rumah?
Kamu gak usah khawatir ya sayang ya.
Mama sama Papa akan berusaha semaksimal mungkin untuk menyembuhkan kamu. Kamu tenang aja, ya.
kamu tenang aja